Orang tua dan kerabat masih menangisi kepergian Jema, seorang pasien demam berdarah yang meninggal Rabu sore.
Jema siswa sekolah dasar ini sebelumnya mengalami gejala demam berdarah dan sempat dirawat selama 4 hari di Rumah Sakit Umum Daerah Tasikmalaya.
Namun kondisi warga perumahan Taman Sari Indah, Kecamatan Kawalu, Kota Tasikmalaya ini memburuk dan akhirnya meninggal dunia.
Udah 4 hari ya.
Tadi di rumah sakit.
Ya. Kena DBD itu, Pak?
Kayaknya ke jalanan udah beda.
TPD gitu ya, Pak ya.
Kematian Jema menambah jumlah korban meninggal karena demam berdarah di Tasikmalaya.
Data Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya menunjukkan ada 500 kasus demam berdarah di Kota Tasikmalaya.
Sebanyak 16 orang meninggal dunia, 12 di antaranya merupakan anak-anak.
Dari kita semua terkait DBD ini, karena kasusnya sekarang sudah melonjak sangat tajam di bulan ini itu.
Di mana itu 500 kasus ya.

Kemudian dengan angka kematian sudah mencapai 16.
Dinas Kesehatan meminta warga tidak lengah dengan ancaman demam berdarah.
Apalagi musim penghujan masih belum meredah.
Dinas Kesehatan mengimbau warga menjaga kebersihan lingkungan untuk upaya pencegahan.
Ogi Fatuzahman, Tasikmalaya, Jawa Barat.